Adik ipar Presiden Joko Widodo Arief Budi Sulisti.
Senin pagi menjadi saksi pada sidang lanjutan kasus dugaan suap.
Dalam pengurusan pajak PT Prima Ekspor Indonesia.
Di Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Bungur, Jakarta Pusat.
Saat Ketua Majelis Hakim John Halasan Butar-Butar bertanya,
Arief menjawab siap memberi kesaksian.
Nama Arief disebut dalam surat dakwaan Jaksa Komisi Pemberantasan Korupsi.
Terhadap Rama Paniker Rajamohan.
Raja Mohan didakwa memberi suap 1,9 miliar rupiah.
Kepada pejabat Ditjen Pajak Handang Soekarno.
Meski demikian, jaksa KPK tidak menjelaskan secara mendetil.
Kaitan dan identitas Arief.
Arief disebut terlibat dalam beberapa rangkaian kejadian.
Yang dijelaskan dalam surat dakwaan.
Ia diduga bertindak sebagai penghubung.
Dalam surat dakwaan, Arief dinyatakan diduga kenal dan berhubungan baik.
Dengan Kepala Kantor Wilayah DJP Jakarta Khusus Muhammad Hanif.
Ia juga disebut pernah mengadakan pertemuan dengan Dirjen Pajak Ken.
Ekspor Indonesia. Hakim juga menanyakan kronologi pertemuan Arief dengan Mohan.
Saat ditanya ulang hakim, Arief membantah tudingan.
Membicarakan masalah pajak.
Ia mengaku Mohan bertemu hanya untuk membahas keinginannya.
Membeli lahan Jambu Mete.
Sebelumnya, kesaksian rekan Mohan, Rudi Priambodo,
Dalam persidangan menyebut pernah terbang ke Solo.
Bersama Sekretaris Mohan, Mustika Hairina.
Mohan mengakui membawa uang tunai.
1,5 miliar rupiah yang diletakkan di dua koper.
Hakim John Halasan saat itu bertanya kepada Rudi.
Tentang ada tidaknya penyerahan sesuatu dari Mohan kepada Arief.
Namun Arief menyatakan tak melihat adanya pemberian.
Seingat saya yang mulia, saya ketemu dengan Pak Dirjen dulu. Iya, tapi dalam pengurusan tax amnesty saya dan perusahaan gitu ya mulia. Setelah itu Pak Muan cerita ke saya bahwa dia punya masalah terkait dengan tax.
Amnesti. Seingat saya juga.
setelah itu pak mohan cerita cerita saya

Yang bisa mengurus.

Saya merasa pernah dibantu oleh saudara Anda.
Dalam pengurusan tax amnesty tersebut.
Ya, saya kasih nomornya Pak Handang kepada Pak Mohan.